Dan di depan awak media, Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus atau Jampidsus Febri Adriansyah merespons
Soal dugaan keterlibatan oknum polisi dalam kasus korupsi Timah.
Jampidsus menyatakan tetap bekerja secara profesional dan menunggu jalannya persidangan.
Apabila muncul fakta dan alat bukti soal keterlibatan oknum Polri.
Maka jaksa bisa mengusulkan sebagai tersangka.
Sudah digelar di pengadilan, teman-teman bisa lihat itu.
Dari alat bukti yang dibuka, dari saksi yang bicara.
Apabila ada keterlibatan, ada alat bukti di situ.
Itu penuntut umum kami membuat nota pendapat itu.
Untuk usulan sebagai tersangka dari hasil persidangan.
Ini saya lihat banyak di medsos.
Tetapi ukuran kita tentunya adalah.
Alat bukti yang kita peroleh ini apa?
Kita juga dibantu dari PPATK.
TPPU kita pelajari betul siapa yang terima dari hasil kejahatan ini.